Ya, Lebaran identik dengan baju baru, namun tidak bagi anak-anak yatim piatu di Surabaya.
Menjelang Lebaran, anak-anak yatim ini justru memakai baju dari sampah kertas dan plastik.
Lewatan kreativitasnya, sampah-sampah ini disulap menjadi busana muslim yang unik, lucu, dan menarik.
Bagaimana uniknya? Berikut liputannya.
Unik dan lucu.
Itulah gaya anak-anak yatim piatu saat memperagakan busana muslim dari bahan daur ulang sampah.
Meski terlihat kaku dan canggung, namun anak-anak ini patut diacungi jempol.
Busana muslim yang dikenakan ternyata terbuat dari sampah koran bekas dan kantong plastik.
Mereka sengaja beradu kreativitas membuat busana muslim.
untuk ditambahkan di sampah kertas dan plastik
Ditampilkan dalam acara buka bersama yang digelar Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas Jawa Timur.
Ide peragaan busana muslim dari bahan daur ulang sampah ini.
Muncul dari banyaknya sampah yang menumpuk di sekitar lingkungan mereka.
Untuk menjaga lingkungan agar tetap bersih dan sehat.
Para pengajar meminta wali murid dan siswa memanfaatkan sampah yang tak berguna menjadi busana muslim.
Akhirnya kita punya inisiatif kalau pakai rancangan kayak gini.
Dibikin baju supaya untuk menarik perhatian para wali santri di tempat kita.
Dan khususnya umumnya warga di sekitar kita.
Selain peragaan busana muslim, Baznas juga menggelar lomba merangkai parsel.
Yang bungkusnya juga terbuat dari bahan daur ulang sampah.
Mereka juga diharuskan menulis ucapan selamat Lebaran yang indah.
Di atas lembar kertas atau kartu lebaran.
Acara yang diikuti sekitar 1.000 anak yatim ini diharapkan tidak saja memberi hiburan,
Namun juga dapat mengasah kreativitas anak.